Terkait vonis yang dijatuhi majelis hakim kepada terdakwa Ferdy Sambo dengan hukuman mati.
Saya akan berbincang dengan pakar hukum pidana Universitas Al Azhar Indonesia, Suparji Ahmad.
Halo, selamat malam Pak Suparji, apa kabar Pak Suparji?
Malam, Mas Iqbal. Baik.
Oke, baik Pak Suparji, kita sudah sama-sama melihat bagaimana tadi hakim akhirnya memvonis Ferdy Sambo dengan hukuman mati.
Apakah vonis yang dijatuhi hakim terhadap Ferdy Sambo ini sesuai dengan prediksi yang sebelumnya mungkin sempat Pak Suparji menilai?
Begitu. Ya, saya kira memang putusan hakim yang ultra petita ini telah merespon ya suara yang berkembang di masyarakat.
Mengingat perbuatan dan kesalahan yang
Di mana terlibat dalam pembunuhan berencana dan sekaligus obstruction of justice.
Bahwa ada dua perbuatan yang sangat sangat membahayakan dalam konteks kehidupan berbangsa dan bernegara.
Dalam konteks penegakan hukum.
Karena satu, melakukan perbuatan melanggar hukum.
Yang kedua adalah menghilangkan.
Perbuatan melawan hukum tadi.
Apa yang diputuskan dari vonis majelis hakim.
Ini adalah merupakan satu hal yang patut diapresiasi.
Karena telah memiliki keyakinan.
Berdasarkan rekonstruksi fakta.
Berdasarkan alat bukti.
Di dalam fakta persidangan.
Lima terdakwa ini.
Sambo, Pc, Ricky, dan Kuat Ma'ruf.
Itu saling bersesuaian.
Dan kemudian berseberangan.
Hakim terbentuk sebuah keyakinan.
Terutama Ferdy Sambo ini.
Terlibat secara langsung.
Dalam pembunuhan berencana.
Bahkan terlibat dalam.
Dan perencanaan dimulai dengan sistematis.
Mulai dari Magelang.
Kemudian penambahan peluru.
Kemudian pengambilan senjata dari Joshua.
Dan kalimat dari Kuat Ma'ruf.
Tentang duri dalam keluarga.
Inilah sebuah rentetan.
Yang kemudian mereka.
Tentang rencana pembunuhan tadi itu.
Tapi perintahnya adalah hajar.
Itu adalah memiliki sebuah keyakinan.
Ada sebuah skenario.
Sebuah perencanaan.
Inilah sebuah keyakinan.
Di dalam pikiran majelis hakim.
Yang tentunya juga.
Melalui sebuah rasionalisasi.
Ada mekanisme banding.
Ada mekanisme kasasi.
Tentunya semua harus saling menghormati.
Atas putusan majelis hakim.
Tentunya juga yang utama adalah.
Bukan dalam konteks bereuforia.
Dalam arti misalnya.
Keluarga yang menuntut.
Hukuman maksimal kepada terdakwa.
Tidak pada proporsional.
Kalau kemudian sekiranya.
Atas putusan tadi itu.
Tetapi yang perlu dibangun adalah.
Atas putusan tadi itu.
Kalau dibandingkan dengan pertimbangan.
Jaksa beberapa waktu lalu.
Saat sidang tuntutan.
Apa yang membuat keputusan tersebut?
Dan bahkan jadi lebih berat begitu.
Kalau jaksa penuntut umum.
Hanya mengatakan seumur hidup.
Tetapi ternyata majelis hakim mengatakan.
Itu saya kira pada.
Kedua belah pihak.
Atas nilai keadilan.
Jaksa penuntut umum.
Pada sisi yang lain,
Masih banyak polemik.
Yang mengatakan bahwa.
Hukuman mati adalah.
Bukan otoritas manusia.
Untuk mencabut nyawa.
Manusia yang lain.
Oh, yang bersangkutan.
Yang adil juga bagaimana.
Pada sisi perbedaan.
Jaksa penuntut umum.
Dan yang kedua adalah.
Maupun jaksa penuntut umum.
Kemudian majelis hakim.
Jadi sekali lagi.
Saya kira adalah.
Baik jaksa penuntut umum.
Sudah sangat berat.
Bagaimana prediksi Anda?
Benar-benar bisa terwujud.
Ada pendapat kedua.
Memang difasilitasi.
Hukum acara pidana kita.
Kalau seseorang lagi.
Diperiksa pada seorang.
Dari dokter tadi.
Maka dapat mencari.
Dokter yang lain.
Kemudian penasihat hukum.
Di pengadilan negeri.
Untuk menilai bukti.
Dalam konteks mekanisme banding.
Saya kira adalah.
Kemungkinan bisa terjadi.
Yang juga sedang ramai.
KUHP yang baru.
Yang divonis mati.
Harus menunggu dulu.
Jadi lebih baik.
Yang akan diberikan.
Justru akan berubah?
Yang harus di.
KUHP ini kan.
Yang akan datang.
Masa peralihan tadi.
Masih mengacu pada KUHP.
Di dalam KUHP.
Dari hukuman mati.
Itulah yang kemudian.
Di mana hukuman mati itu adalah.
Perdebatan soal hukuman mati tadi.
Dapat melakukan pilihan-pilihan lain.
Pilihan seumur hidup.
Ada pembunuhan berencana.
Yang kemudian juga.
Berdampak pada hukuman mati.
Dari pembunuhan berencana tadi itu.
Sekali lagi.
undang undang satu dua ribu tiga
2003 atau kemudian KUHP baru.
3 tahun yang ke depan.
Dari mekanisme banding.
Upaya hukum luar biasa.
Bukan pada konteks.
Berarti untuk.
Memang bisa dikatakan.
Harus menunggu 10 tahun.
Atau justru bisa langsung.
Kalau misalnya memang.
Dan lain sebagainya.
Tentunya tidak bisa.
Dilewati begitu saja?
Lebih keras.
Putusan tadi itu.
Bisa dieksekusi.
Juga tidak serta-merta.
Dan masih ada upaya hukum.
Kasasi nanti akan.
Sangat juga mempengaruhi.
Terhadap pelaksanaan eksekusi.
Bahwa yang bersangkutan.
Memiliki bukti bukti baru.
Dengan yang lain.
Maka bisa ditempuh.
Dari vonis tadi.
Sudah dapat jawaban.
Dari pengadilan negeri.
Bahwa itu adalah.
Yang dapat dilakukan.
Dan yang utama.
Kita tidak berada dalam satu ruang euforia.
dalam suatu ruang
Di Indonesia ini.
Di satu sisi.
Itu akan semakin berkurang.
Nah, pandangan dari.
Pak Suparji sendiri bagaimana terkait dengan
Hukuman mati itu.
Memang menjadi keniscayaan.
Yang punya otoritas.
Orang mati itu adalah.
Hanya Allah, hanya Tuhan.
Yang Maha Esa. Jadi untuk itu.
Tidak bisa kemudian.
Saling mencabut nyawanya gitu.
Meskipun ini adalah penegak hukum.
Hukuman mati dilaksanakan.
Secara selektif. Itulah.
KUHP yang baru.
Begitu ketat menerapkan.
Dan pada sisi yang lain juga.
Telah terjadi tren yang cukup masif, cukup.
Sistematis gitu di berbagai
Sanksi terhadap pelaku.
Tindak pidana karena dianggap.
Melanggar hak asasi manusia tadi itu.
Dan yang ketiga juga.
Tadi akan ada.
Misalnya bukti bukti baru.
Yang kemudian bisa melakukan.
Kalau sudah terlanjur kuman mati,
Tapi kemudian ternyata.
Salah menerapkan sanksi.
Maka itu akan menimbulkan.
Karenanya ruang koreksi tadi itu.
Maka ruang koreksi diberikan.
Ketika memang bukan hukuman mati.
Jadi untuk itu.
DPR bersama pemerintah tadi itu.
Adalah bersifat selektif.
Ketika menerapkan hukuman mati.
KUHP yang lama memang.
Hukuman mati sebagai.
Sanksi terhadap pembunuhan.
Terencana tanpa kemudian.
Ada semacam pertimbangan.

terima kasih pak
Gitu.
terima kasih pak
Saat ini.
Sebagai masyarakat mungkin.
Ada yang masih dalam.
Vonis yang dijatuhkan.
Terhadap Verdi Sambo.
Dari apa yang tadi sudah.
Dijaminkan kepada masyarakat.
Terkait dengan realisasi.
Dari hukuman berat.
Terhadap Verdi Sambo.
Apakah masyarakat bisa
Hukum yang ada di Indonesia.
Apakah benar-benar bisa
Ditegakkan ataupun tidak?
Dalam kasus Sambo.
Sebuah perhelatan keadilan.
Kepada penasihat hukum.
Kepada jaksa penuntut umum.
Saya kira adalah sebuah.
Nah, pada sisi yang lain.
Jaksa penuntut umum.
Juga telah bekerja.
Penasihat hukum pun.
yang ada di indonesia
Juga secara transparan.
Proses persidangan ini.
Saya kira ini adalah.
Terhadap pengadilan itu.
Dalam konteks itu.
Dalam institusi pengadilan.
Ditontonkan di dalam.
Saya kira ada sebuah
Berdasarkan alat bukti.
Jangan sampai kemudian.
Hakim sudah menjawab.
Dua alat bukti.
Divonis hukuman mati.
Ketika ada koreksi.
Kalaupun tidak ada koreksi pun.
Juga harus dihormati.
Kita tidak percaya kepada.
Dengan cara yang sendiri.
Terhadap institusi pengadilan.
Apresiasi dan juga.
Tetap harus mengawal.
Pak Suparji Ahmad.
Pakar hukum pidana.
Pada malam hari ini.